Kamu sudah makan siang?
Kok Eyang tumben datang ke sini?
Eyang sengaja ke sini.
Dengan tujuan meminta tolong sama kamu.
Terima kasih ya.
Apa kabar, Bu?
Ada apa ibu datang ke sini?
Kalau ibu datang ke sini.
Saya ke sini bukan untuk itu kok.
Karena prihatin dengan keadaan Edo.
Saya nggak perlu.
Belas kasihan Anda.
Saya justru ke sini ini.
Untuk meringankan penderitaan Edo.
Pernah punya niat baik.
Memangnya ibu itu bisa nolong apa sih?
Makanya ibu dengar dulu.
Saya tuh punya cucu.
Pengacara yang hebat.
Kalau ibu tidak keberatan,
Saya mau tawarkan dia.
Untuk menolong anak ibu.
Gimana, Ibu setuju nggak?
Supaya orang yang sudah mencelakakan Edo itu.
Mendapat ganjaran hukuman yang seberat-beratnya.
Pak.
Memangnya siapa cucu ibu?
memangnya siapa cucu ibu
Dia sudah memenangkan kasus-kasus yang ditanganinya.
Gimana, Bu? Ibu setuju kan? Kak Fadil.
Sama kamu, Mila. Kak Fadil mau bicara apa?
Kak Fadil soal itu.
Kamu pasti malu kan?
Aku rela kalau kamu membatalkan pernikahan kita, Mila.
Kak Fadil, Kak Fadil itu bicara apa sih, Kak?
Semua demi kebahagiaan kamu, Mila.
Mila, aku udah gak pantas buat kamu.
Aku narapidana, Mila.
Dan kalau aku keluar nanti,
Semua orang akan mencap aku mantan napi yang nyaris membunuh seseorang.
Dan Kava.
Kava pasti akan membenci aku karena aku nyaris membunuh ayah kandungnya.
Kak Fadil, tolong jangan bicara seperti ini, Kak.
Mila, kamu dengerin aku, Mila.
Fadil yang harus dengerin Mila.
Mila mohon, Kak, tolong jangan bicara seperti ini sama Mila, Kak.
Dan kalau Mila sampai meninggalkan Kak Fadil.
Itu artinya Kamila juga meninggalkan.
Sebagian jiwa Kamila.
Dan itu artinya Kamila nggak akan hidup lagi, Kak.
Jadi Kak Fadil harus janji.
Kak Fadil harus janji sama Mila.
Kak Fadil nggak akan ninggalin Kamila.
Kak Fadil harus janji.
Kalau Kak Fadil nggak akan bicara seperti itu lagi sama Mila.
Kak Fadil harus janji.
Aku janji aku gak akan ngomong seperti itu lagi.
Di dalam setiap doa-doa Kamila.
Kamila selalu minta sama Allah.
Kalau Kamila nggak pernah mau dipisahkan sama Kak Fadil.
Karena Kamila sangat mencintai Kak Fadil.
Aku juga sangat mencintai kamu.
Dari tadi kamu gelisah sekali. Nggak tahu, Ras.
Gelisah nggak karuan.
Apa kamu kepikiran mau operasi besok?
Aku kok tiba-tiba kepikiran sama Kamila.
Apa yang terjadi sama Kamila?
Haris, udah dong.
Kamu jangan berpikir yang macem-macem ya.
Aku sudah berusaha menghilangkan bayangan Kamila.
Tapi tetap nggak bisa, Ras.
Haris, ingat nggak?
Kamu sudah nitipin Kamila sama Dokter Effendi kan di Jakarta?
Jadi kalau ada apa-apa,
Pasti Dokter Effendi sudah menghubungi kamu.
Dan buktinya sampai sekarang Dokter Effendi tidak menghubungi kamu.
Berarti kan tidak terjadi apa-apa.
Kenapa semuanya harus terjadi ya, Bu?
Ibu lebih setuju apa yang dikatakan Bu Ambar.
Bahwa pernikahan ini harus dilaksanakan.
Dan kamu kan mendapat amanah dari Haris.
Itu artinya apa?
Haris itu ingin melihat Kamila bahagia.
Pada saat ini kebahagiaan Kamila itu.
Hanyalah kalau dia nikah dengan Fadil.
Kalau sampai pernikahan mereka tuh diundur.
Kamu bisa bayangkan betapa
kamu bisa banyak banyak mencari penikahan itu
bayangkan betapa kecewanya camilla
Tapi permintaan Ibu Ambar itu konyol sekali, Bu.
Orang yang sedang dalam tahanan polisi.
Lagi pula kan prosesnya tidak akan semudah itu, Ibu.
Tapi kan Bu Ambar menjanjikan.
Dia akan mengambil pengacara yang hebat.
Untuk membebaskan Fadil.
Apalagi Fadil itu nggak bersalah.
Fadil akan bebas.
Dan dia tidak melakukan hal apa yang ditulis.
Dan pernikahan itu gak perlu diundur, kan?
Dari siapa, Fen?
Dari Haris, Bu.
Oh, semuanya baik, Chris.
Terus operasinya kapan dilaksanakan?
Rencananya besok, Ven.
Semoga semuanya berjalan dengan lancar ya.
Iya, terima kasih ya.
Kamila baik, baik.
Semuanya aman terkendali.
Kavanya juga tambah besar.
Sama seperti saya.
Bercanda kamu, Ven.
Yang jadi kakeknya Kava itu aku.
Masa gantengnya bisa seperti kamu?
Pasti kalau gantengnya ya seperti kakeknya sendiri.
Ya sudah kalau begitu.
Kalau ada apa-apa tolong kabari aku ya.
Tiba-tiba perasaanku nggak enak aja.
Jadi aku buru-buru telepon kamu.
Ya, pasti kalau ada apa-apa.
Saya pasti akan hubungin kamu.
Ya, terima kasih ya.
Katanya dia kepikiran sama Kamila, Ibu.
Feelingnya nggak enak katanya.
Haris sebagai seorang ayah ternyata.
Perasaannya peka ya, Bu.

aku sudah kok kita kayak propagation
ya siapa juga
Kamu sudah makan siang?
Kok Eyang tumben datang ke sini?
Eyang sengaja ke sini.
Dengan tujuan meminta tolong sama kamu.
Kamu pasti sudah baca koran hari ini, kan?
Jadi tolong bantu Edo.
eang kok berpikir
Eyang, kok permintaannya seperti itu sih?
Edo itu nggak pantas untuk dibela, Eyang.
Dia korban dari kejahatan Fadil.
Lihat di situ.
Kamu sudah baca berita ini kan?
Ini bukti, Alena.
Jelas yang jahat selama ini Fadil.
Kalau Edo tuh benar.
Dia mempertahankan haknya atas Kafa.
Dan dia mempertahankan Kamila.
Yang memang seharusnya jadi istri dia.
Dia merebut Kafa.
Dia mengaku-ngaku sebagai ayahnya Kafa.
Dengan tujuan untuk menarik simpati Kamila.
Supaya Kamila mau jadi istrinya.
Eyang kok bicaranya seperti itu sih?
Kalau Fadil itu nggak sengaja, Eyang.
Edo itu memang terjatuh sendiri.
Kok kamu tahu?
Kamu tahu dari mana?
Alena tahu dari Kamila, Eyang.
Kamila sudah menceritakan semuanya sama Alena.
Dan dari cerita Kamila,
Alena.
Sangat yakin bahwa Fadil itu tidak bersalah.
Ya jelas dong kalau Kamila membela Fadil.
Kan dia sedang dibutakan oleh cinta.
Cintanya kepada Fadil.
Membuat Kamila tidak bisa lagi melihat kebenaran.
Alena percaya bahwa Fadil tidak bersalah.
Membayangkan Fadil menjadi seorang pembunuh aja.
Apalagi meyakininya, Eyang.
Apa papi kamu sudah tahu soal ini?
Alena nggak mau papi jadi kepikiran di sana.
Papi itu mau menjalankan operasi.
Papi butuh ketenangan.
Alena nggak mau papi jadi terganggu.
Dengan berita-berita seperti ini.
Iya, kamu benar, Alena.
Pokoknya sekali lagi Eyang minta.
Kamu jadi pengacaranya Edo.